Yang membedakan terutama dari bumbu atau kuah serta isian yang digunakan.
Nah, Bakauheni itu dia pertemuan antara jalan tol kemudian dengan jalan nasionalnya agak berjauhan.